Kepala Staf Presiden Moeldoko bereaksi atas pernyataan akademisi sekaligus pengamat politik Rocky Gerung yang dinilai menghina Presiden Joko Widodo.
Muldoko mengingatkan agar jangan ada pihak yang mencoba mengganggu Presiden Jokowi.
Muldoko juga mengatakan ada pihak yang mendalangi Rocky Gerung karena Rocky secara terang-terangan melontarkan penghinaan kepada Presiden.
Siapa yang menghendalangi hal tersebut? Kita akan membahasnya bersama tenaga ahli kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin.
Bang Ali, selamat malam.
Selamat malam. Iya, sejauh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sejauh ini bagaimana tanggapan dari KSP terhadap kasus ini?
Bagaimana? Ulang sekali lagi, mohon maaf saya sedang di Bau-Bau.
Tenggara, jadi signal mungkin kurang bagus.
Baik, baik. Bagaimana tanggapan dari KSP terhadap kasus ini?
Oh ya, ini serius ya.
Kami harus menyampaikan kepada publik.
Bahwa kami mengurus ini dan kami mengikuti dengan serius.
Karena cara-cara yang dilakukan di ruang publik ini bukan ruang kosong ruang publik ini.
Ya, jadi kalau cara-cara yang tidak punya pri kemanusiaan, tidak beradab, cara-cara yang mengabaikan kultur, tata krama, budi pekerti dengan baik.
Bukan saja karena punya kepandaian, punya keilmuan yang tinggi.
Tapi moralnya rendah, akhlak dan budi pekertinya tidak ada.
Dan semua orang bisa dianggap sampah, semua orang bisa dicacimaki, dihujat.
Kami sungguh-sungguh sangat serius.
Apa yang disampaikan oleh Kepala Staf Kepresidenan adalah sesuatu yang serius.
Kalau orang lain menganggap bahwa presiden.
Dari pernyataannya juga menganggap ini adalah hal biasa.
Tapi semua orang yang ada di sekitar Bapak Presiden harus melakukan tindakan dan sikap siaga yang extraordinary.
Jadi cara-cara yang dilakukan oleh Rocky Gerung ini adalah cara-cara orang yang tidak beradab, tidak punya tutur kata.
Jadi Tuhan menghukum Korun, Fir'aun, dan Haman.
Korun sombong dengan harta kekayaan.
Pertanyaannya.
Fir'aun dengan kekuasaannya.
Haman karena tingkat kepandaiannya luar biasa.
Karena itu dia sombong dan angkuh.
Manusia-manusia yang sombong itu dikategorikan sebagai manusia berperilaku iblis.
Karena itu kami sangat serius.
Supaya memberikan pembelajaran kepada pihak-pihak lain untuk jangan seenak perutnya.
Memang Undang-Undang Dasar memberikan ruang dan waktu untuk orang bisa melakukan kritik.
tapi bukan untuk hukum
Tapi bukan untuk

Merendahkan harkat dan martabat.
Karena Jenderal Murdoko melakukan itu adalah untuk menjaga kehormatan harkat dan martabat lembaga kepresidenan maupun pribadi Joko Widodo.
Digarisbawahi bahwa kritik boleh tapi bukan sebuah penghinaan begitu.
Tapi Bang, kalau kita bicara mengenai penghinaan terhadap Presiden Jokowi, sayangnya ini bukan pertama kali terjadi begitu.
Bagaimana KSP melihat kasusnya?
bagaimana ksp melihat kasusnya
Ya, karena itu tidak boleh dibiarkan berulang-ulang.
Ya, kalau ini kan dia menggunakan diksi pilihan kata tolol, bajingan tolol.
Kalau dia menyebutkan bahwa yang dikritik itu adalah lembaga kepresidenan.
Memang bajingan tolol itu bisa melekat pada lembaga, nama lembaga.
Sejak kapan Anda bisa memisahkan Jokowi dengan Presiden Republik Indonesia?
Jadi kalau orang pandai ya itu meletakkan lisannya, itu meletakkan hati di belakang lidahnya.
Kalau orang tolol, orang jahil meletakkan hati di depan lidahnya.
Kami sungguh sangat serius dan karena itu memberikan support kepada sejumlah kelompok-kelompok masyarakat maupun relawan.
Si Gerung itu ke kepolisian.
Kita tunggu hasilnya karena polisi sedang proses juga.
Baik, baik. Kita bicara soal delik aduan kasus begini.
Presiden juga menyatakan bahwa tidak ingin menanggapi.
Tapi mengapa akhirnya KSP bereaksi mengenai hal ini?
Iya, makanya kalau presiden memang biasa.
Jangankan yang begini, masuk di wilayah-wilayah rawan, di tengah-tengah wilayah rawan di Papua, di mana-mana.
Kalau kami mendampingi Bapak Presiden, Presiden santai saja.
Tapi jangan lupa, saudaraku.
Itu semua pas pampres dan semua yang ada dalam rombongan presiden.
Semua di briefing oleh dan Paspampres.
Bahwa kita tidak bisa dalam posisi aman saja, biasa-biasa saja.
Tapi harus dalam posisi siap siaga extraordinary.
Jadi kalau presiden menganggap dan memberikan pernyataan sebagai seorang kepala negara.
Bapak dari Republik Indonesia ini anggap hal yang kecil, iya.
Tapi yang dilakukan oleh Jenderal Muldoko dan semua yang ada di sekitar Presiden Joko Widodo.
Melakukan siap siaga dan karena itulah kepala staf kepresidenan.
Seperti tadi Bang Ali menyampaikan bahwa dalam rangka menjaga kehormatan.
Harkat dan martabat seorang kepala negara.
Harkat dan martabat seorang Joko Widodo.
Maka kami harus melakukan langkah-langkah extraordinary.
Oke, ini merupakan hal yang luar biasa ya.
Serta Anda dari pihak KSP harus melakukan hal-hal yang extraordinary tadi.
Memang ini orang sudah sewaktunya di penjara.
Ini makhluk harus dipenjara supaya menjadi teladan dan contoh bagi orang lain.
Harus dihukum dia.
Kalau kita lihat Bang, kan ada juga relawan presiden ini yang melaporkan kasus ini begitu.
KSP melihatnya seperti apa?
Ya, tadi Bapak Kepala Staf sudah menyampaikan bahwa.
Memberikan apresiasi dan dukungan terhadap langkah-langkah yang dilakukan oleh teman-teman relawan.
Maupun kawan-kawan yang melaporkan saudara Rocky Gerung ini ke kepolisian.
Apakah itu di Bareskrim maupun di Polda Metro Jaya.
Tadi juga saya waktu mendarat di Bandara Bito Ambari.
Di Bau-Bau ada sekelompok teman-teman yang datang memberikan support dan dukungan.
Agar jangan kasih kendor.
Ya, di Kota Bau-Bau juga mereka datang kepada saya.
Menyampaikan itu jangan kasih kendor.
Sampaikan kepada Pak Muldoko.
Salam untuk Pak Muldoko.
Kami dari daerah pun memberikan dukungan.
Harus dikasih pelajaran.
Supaya yang lain itu jangan seenak perutnya.
Negeri ini ada aturannya.
Baik, baik, Bang.
Yang cukup menarik di sini ada juga yang dikatakan oleh Muldoko tadi.
Bahwa sepertinya ada pihak yang mendalangi di belakang Rocky Gerung begitu.
Karena memang secara terang-terangan.
Melontarkan penghinaan terhadap presiden.
Kira-kira apakah KSP sudah mengetahui siapa yang mendalangi hal tersebut?
Ya, saya kira Pak Muldoko tahu.
Sebagai seorang mantan Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Beliau sangat memiliki kemampuan intelijen yang luar biasa.
Dan pasti beliau tahu.
Karena begini, logikanya sederhana.
Kalau si Rocky ini, Rocky Gerung ini ya.
Dia ini permalukan ini kita ini orang semua orang timur.
Dia permalukan kita ini orang ini.
Ini makhluk tidak ada akhlak.
Kalau dia ada ilmu.
Kalau dia punya intellectual knowledge yang bagus.
Tapi ini semua yang keluar dari mulutnya ini bukan kritik.
Menghujat, mencacimaki, mencederai orang.
Artinya dia tidak punya hati.
Jadi Bapak Muldoko itu memberikan arti kiasan seperti robot.
Kalau robot itu kan tidak punya perasaan, tidak punya hati.
Kalau perasaannya ada itu dia tidak mungkin begitu.
Itulah sebabnya dia seperti orang yang sedang diromot itu.
Apakah untuk kepentingan kehidupannya?
Apakah untuk dia dapat uang?
Apakah untuk kepentingan politik yang lain?
Karena dengan gaya Rocky begini.
Semua hilang dari media.
Jangan-jangan ini orang agen-agen bahaya ini.
Ini makhluk satu ini. Baik.
Itu yang dimaksudkan Pak Mung. Ya.
Baik Bang, karena laporannya juga sudah disampaikan kepada polisi.
Kita akan tunggu bagaimana perkembangan dari kasus ini.
Terima kasih sudah.
Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih.
Baik, terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini.
Tenaga Ahli Utama Kantor Staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin.